Puluhan pelaku pencurian dengan kekerasan di jalanan Kota Bandung.
Dalam melakukan aksinya, para pelaku ini tidak segan melukai korbannya.
Di Cirebon, pelaku pencurian dengan modus pecah kaca mobil ditangkap polisi.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Tiga pelaku pencurian dengan kekerasan yang beraksi di sejumlah ruas jalan di Kota Bandung.
Dalam sepekan terakhir diringkus petugas Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Dalam melakukan aksinya, para pelaku menyasar warga yang tengah mengendarai sepeda motor di malam hari.
Bahkan untuk menghentikan korbannya yang berusaha melarikan diri.
Para pelaku tega menggunakan senjata tajam.
Selain membawa lari sepeda motor korban.
Para pelaku juga merampas tas serta barang berharga lain.
Seperti telepon genggam serta laptop yang dibawa korban.
Oleh karena itu, petugas tidak segan melakukan tindakan tegas berupa tembak di tempat.
Bagi pelaku curas yang dinilai membahayakan warga.
Dari tangan para pelaku, diamankan barang bukti berupa 5 buah tas.
Puluhan unit telepon genggam dan 40 unit sepeda motor milik korban.
Dua pelaku pencurian dengan modus pecah kaca mobil ini.
Akhirnya ditangkap petugas kepolisian Resort Cirebon Kota.
Keduanya terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas.
Lantaran berusaha kabur saat ditangkap polisi.
Sebelumnya kedua pelaku ini beraksi dengan memecahkan kaca mobil yang ditinggal pemiliknya.
Dan berhasil menggondol uang 44 juta rupiah dan sebuah laptop.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku menggunakan cincin runcing untuk memecahkan kaca mobil.
Polisi masih memburu seorang pelaku lain yang diduga merupakan otak komplotan ini.
10 tersangka pengedar narkoba diamankan petugas Polres Subang.
Dua di antaranya merupakan mahasiswa, yakni Sandy dan Krisna warga Subang.
Yang ditangkap karena mengedarkan tembakau gorila.
Sementara itu seorang pelaku ditangkap.
Karena hendak menyelundupkan narkoba jenis sabu dan ganja ke Lapas Subang.
Modus pelaku dengan memasukkan narkoba dalam kemasan makanan ringan.
Yang nantinya diambil oleh seorang napi yang berada di dalam lapas.
Dari pengembangan ini, polisi mendapatkan barang bukti lain berupa 1,3 kg ganja.
Para tersangka terancam undang-undang penyalahgunaan narkotika.
Dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Tim Liputan, Transmedia.